Ya, itu belum berani saya jawab.
Karena tim sus sekali lagi bekerja sesuai dengan fakta yang ditemukan.
Dan itu nanti akan disampaikan hasil kalau memang ada.
Kalau misalnya nggak ada seperti yang tadi saya luruskan.
Pemeriksaan tiga Kapolda, saya tegaskan tidak ada, belum ada sampai sekarang hari ini.
Kita tidak boleh berasumsi.
Biar tim sus ini bekerja sesuai dengan norma hukum dan kaedah-kaedah yang berlaku.